Mendekati Hari Raya Idul Fitri, harga daging sapi terpantau merangkak naik. Di Pasar Gangdoang, Kecamatan Cileungsi, Kabupaten Bogor, pada Rabu harga daging sapi tembus di angka Rp150.000 dari harga sebelumnya Rp130.000 per kilogram. Kenaikan tersebut disebabkan karena tingginya permintaan saat Ramadan dan jelang Lebaran. Selain itu, harga daging sapi dari pemasok di rumah potong
Diperkirakan kenaikan harga daging sapi akan terus terjadi menjelang Lebaran nanti.
Sementara itu ditemui di gedung Badan Pengawas Perdagangan Berjangka Komoditi atau Bappebti pada Rabu.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengklaim harga daging sapi yang sempat mahal menjelang Hari Raya Idul Fitri telah mengalami penurunan.
Zulhas menyebut harga daging sapi khas yang semula menyentuh harga Rp150.000 telah turun menjadi Rp140.000 per kilogram.
Sementara harga daging sapi yang awalnya Rp140.000 turun menjadi Rp130.000 per kilogram.

140 itu yang khas ya. Memang kemarin mahal 150, tapi yang khas itu ya.
Yang biasa 140, sekarang yang 150 jadi 140, yang 140 jadi 130, 130 sekarang ada 120 yang campuran gitu ya. Itu saya.
Konsumen pun berharap harga daging sapi bisa stabil terlebih Hari Raya Idul Fitri kian dekat.
tim liputan cnn indonesia
tim liputan cnn indonesia
CNN Indonesia.